Kabar pelatih Timnas U23 memanggil Elkan Baggott mendapat dukungan dari suporter Timnas.
Kehadiran Elkan diharapkan menjadi amunisi baru sekaligus menambah kekuatan barisan pertahanan Indonesia.
Cukup untuk fondasi pertahanan tentunya semakin kuat ya.
Dengan masuknya Elkan Baggott dalam lanjutan kualifikasi Olimpiade dapat menambah pertahanan Indonesia.
Menurutku peluang Indonesia tetap bagus ya kayak karena terlihat tanpa Elkan Baggott pun kemarin Indonesia kan masih bisa bersaing bahkan melawan Australia sama Korea gitu.
Jadi apalagi ditambah dengan Elkan Baggott, mungkin peluangnya akan lebih besar ya, bismillah gitu.